Saya kalau ke daerah kan biasanya ngasih kuis gitu.
Saya pada siang hari ini sebetulnya pengen ngasih kuis.
Tadi spontan saja.
Saya coba, tapi biasanya kan yang saya kasih sepeda.
Sepedanya, saya tanya ke istana gimana?
Enggak siap, Pak, sepedanya.
Bapak ndadak sih ya, saya biasanya kan memang senang dadak-dadak.
Ya udah kalau nggak ada sepeda nggak apa-apa.
Tapi nanti tolong ini ditukar dengan sepeda yang kualitasnya paling baik.
Nanti ditukar sama sepeda di istana.
Ini pertanyaannya bukan masalah ikan.
Ini boleh penyanyi laki maupun perempuan.
Lima lagu daerah.
Pilih. Tunjuk jari.

Bentar.
emang kayak kita jelasin saja
terus terus pak
Ya.
Mbak Ita Purnamasari, coba.
Ini Mbak Ita.
Sebelumnya terima kasih Pak Jokowi.
Nama 5 lagu daerah.
Satu, Bungong Jeumpa dari Aceh.
Sebentar, sebentar.
Jangan tergesa-gesa dulu.
Dikenalkan dulu namanya siapa.
Saya berani tadi karena ada Mas Rizky.
Kalau nggak ada, saya nggak berani.
Nyuruh untuk maju.
Tak Tong Tong dari Sumatera Barat.
Yang berasal dari Sumatera Barat.
Padang ya benar.
Yamko Rambe Yamko dari Papua.
Oh, jadi ndredeg saya, Pak.
Lir-ilir dari Jawa Tengah.
Yang dari Jawa Tengah, betul enggak?
Rek Ayo Rek dari Jawa Timur.
Rek, ayo rek, Jawa Timur.
Saya tanda.
Tangani.
Tapi mungkin.
Apa nyanyi.
yang tua baru di brunei dulu cala
Karena Pak Jokowi dari Jawa Tengah.
Kuminter bedak ing pinggir.
Terima kasih banyak Pak Jokowi.
Saya mau salaman, Pak.
Ya kan dapat bonus satu ilir-ilir.
Belas ribu pulau.
Banyak.
Kepala pemerintahan yang lain, mereka betul-betul pasti bertanya bagaimana mengelolanya.
Penduduknya 252 juta. Provinsinya ada 34 provinsi. Sukunya ada 710, 714 suku.
Dan 1.100 lebih sedikit bahasa lokal.
Enggak ada negara yang seperti negara kita ini.
Ini anugerah yang patut kita syukuri.
Sebutkan 6 suku saja dari suku yang ada di negara kita. Raisa, Raisa, Raisa. Raisa. Siapa itu? Ya, boleh. Sandre. Baik, Pak. Dikenalkan dulu, jangan-jangan.
Nanti ke agak timur itu beda lagi, jua-jua.
Itu baru satu.
Jadi kembali lagi tadi, satu apa tadi?
Dayak kedua, suku Batak Karo. Ya. Batak Karo.
Batak Karo boleh.
Papua itu sukunya banyak loh.
Kalau Papua itu Provinsi Papua, ada.
Kalau Wamena, Kabupaten Wamena ada.
Suku Asmat, Pak.
Nah, Asmat yang paling terkenal betul.
Tiga suku Asmat itu betul.
Masih tiga baru separuh itu.
Suku Maluku, Pak.
Maluku itu provinsi.
Sekarang dipisah Maluku dan Maluku Utara.
Dipisah, provinsinya sudah berbeda sekarang.
Maluku itu suku Seram, Pak.
Seram itu pulau.
Sukunya juga banyak di sana.
Sukunya namanya suku Haruku, Pak.
Sudah empat, lima.
Suku Sulawesi Utara.
Satu lagi saya keluarkan kartunya dulu.
Suku Sunda, Pak. Ya.
Yang kena Pak Teten.
Tadi kok ngawasi Pak Teten.
Banjir.
Udah enam ya?
Udah nambah. Ya. Bonusnya.
Nyanyi lagi aja lah.
Nyanyinya terserah.
Lalu engkau tersenyum.
Ku menyesali diri.
Tak tahu apalah arti.
Elok bagai rembulan, oh sayang, indah bagai.
Adalah senior saya.
Jadi mungkin nanti diparuh lah.
Saya jadi ingat.
Kalau disuruh maju nyanyi.
Tadi sebetulnya saya mau
Minta nyanyi itu, tapi sudah didahului.
Nggak jadi, saya batal.
Kalau enggak keliru saya tadi dapat.
Bisikan 50 tahun.
Saya dengar tadi hadir.
Nggak tahu ada enggak.
Tahu kalau di Jawa Tengah Joko, kalau di Sunda Jaka kan. Tidak.
Saya apa mungkin yang palingan apa sajadah panjang atau apa enggak tahu, terserah.
Atau yang lain terserah.
Tapi terserah, silahkan.
Insya Allah saya akan nyanyikan Sejadah Panjang, berarti nanti pulang dari sini bawa 3 sepeda ya Pak.
Kartunya hanya dua tadi.
Ini enggak apa-apa lah, nanti saya kirim.
Asal alamatnya jelas saya kirim.
Sepedanya sebetulnya, sepeda juga sepeda.
Menurut saya sepeda biasa, hanya di situ biasa kita beri tulisan hadiah Presiden Jokowi, hanya gitu aja sebetulnya.
Sepedanya biasa, itu tulisannya itu mungkin yang pada seneng.
Jadi kalau di daerah itu kalau ditanya sampai apa, kalau di sini nggak grogi lah, kalau di daerah ditanya sampai.
Apa? Ya, saking groginya entah anak-anak atau ibu-ibu ya itu.
Kalau nama ikan udah.
Jadi apa ya ke mana-mana gitu.
Karena ada lagi apa?
Enggak, nama apa tadi, suku itu.
Suku juga sudah hampir benar.
Sudah nyebut suku Sasak, suku Minang, suku Batak, suku.
Saking cepatnya suku, suku, suku, suku.
Belakangnya jadi keliru.
Tapi nggak usah saya sebutkan apa.
Alhamdulillah Pak, setiap saya pergi, kebetulan hari ini saya punya jabatan sebagai Ketua LMKN.
Sering harus memberikan ceramah dan sering dipaksa nyanyi.
Jadi ke mana-mana pergi bawa flash disk sebesar ini ke Jepang, ke Inggris, ke Korea, dan sekarang di istana.
Insya Allah saya akan nyanyikan dan musik saya sudah siapkan.
Ini loh yang didadak-dadak pasti siap, saya senang.
Cuman kalau kurang baik nyanyinya, Bimbo ini makin tua tuh ada rahasia.
Tapi ini rahasia untuk ketiak saja ya.
Kalau tidak dibayar suka agak sumbang.
Ada sajadah panjang terbentang.
Dari kaki buayan.
Sampai ke tepi kuburan hamba.
Kuburan hampa bila mati.
Ada sajadah panjang terbentang.
Hamba tunduk dan ruku.
Di atas sajadah yang panjang ini.
Diselingi sekedar interupsi.
Bareng ya.
Hamba sujud.
Jadi tiga ya Pak ya.
Kalau mendengar lagu ini lengkap.
Kami ulang tahun konser.
Bisa didengar lengkap dan insya Allah.
Saya akan minta Bapak Presiden.
Untuk mengawal ulang tahun Bimbo ini.
Mudah-mudahan ini bulan Oktober.
Umur kami masih ada.
Yang kami takutkan hari-hari ini.
Bulan besok Mei saya 75 tahun.
Jaka 70 tahun.
Hasil sudah 70.
Jadi orang Sunda bilang sudah mateng.
Hanya nanti saya kirim sepeda.
Kalau bayar kan mahal banget sekarang, bingo.
salam dulu pak
Tapi Bapak jangan kurus-kurus lagi.
Kebanyakan yang dipikir, Pak.
Ini banyak angin ribut, Pak.
Kami sebagai bangsa Indonesia bangga sekali.
Luar negeri semua juga kagum.
Dengan adanya Bapak.
Saya juga ikut-ikut kerja sama Bapak juga.
Jadi sekarang saya.
Ngomong dulu boleh ya?
Boleh ya Pak ya, curhat ya Pak ya.
Lagi saya itu sejak 2000.
Itu saya mengumpulkan.
Saya ajarkan singing, acting, and dancing.
Dan saya ngajarkan juga budi pekerti.
Nah, dia untuk
Saya suruh menyanyikan lagu-lagu.
Lagu itu saya yang membuat.
Saya kepingin Bapak mendengarkan satu aja.
Boleh dua juga.
Boleh.
Eh.
Di atas apa di bawah, Pak?
Di atas boleh, di bawah boleh.
Itu yang di situ tuh pinjemin.
Eh, deket ya mic-nya.
Lagu ini sudah kami.
Keping, yang satu CD.
Jadi ini akan disebarkan dari Sabang sampai Merauke.
Untuk anak-anak SD.
Dan itu sudah dipegang oleh.
Diatur oleh Bapak Menhan.
Jadi sudah kami rekam.
Jadi tinggal Bapak ngendiko saja.
Bapak ngendiko kepada Indonesia.
Itu lagu-lagu yang
Kamu udah ke atas sana. Oh iya.
Ini Bu Titi ini presiden disuruh-suruh.
Menteri saja nggak ada yang berani nyuruh saya.
Ini bagus sekali, betul bagus sekali.
Di atasnya diberi judul Bela Negara.
Duta Cinta dan Titiek Puspa untuk anak-anak Indonesia.
Saya kira hal seperti ini yang diperbanyak.
Nanti saya bagian perintah, Bu Titi.
Mungkin di Kemenhan maupun di Dikbud.
Agar ini disebarkan.